Itu aja lah kita berharap, bisa berharap paling tidak masuk tiga besar.
Harus diterima kenyataan bahwa pada babak kedua.
Di babak kedua ya perlawanannya agak tertinggal memang.
Soal kepemimpinan wasit seperti apa, Pak?
Ya, kepemimpinan wasit menurut saya cukup proporsional ya.
Karena setiap menentukan hukuman.
Dilihat sampai beberapa lama.
Meskipun tentu kita kecewa ya dengan kepemimpinan wasit.
Tapi secara umum wasitnya bagus.
Kan masih ada perebutan ketiga.
23 besok pagi udah akan diketahui lawannya siapa, Jepang atau apa? Irak ya. Jepang atau Irak.
Itu aja lah kita berharap, bisa berharap paling tidak masuk tiga besar.